Halo pemirsa, berjumpa lagi dalam The Central Bank.
Program yang mengulas kebijakan Bank Indonesia.
Bulan Oktober ini genap setahun Bank Indonesia mematok suku bunga acuan di posisi 7,5.
Apa pertimbangan BI atas kebijakan tersebut serta bagaimana prospek ke depannya?
Saya Hera Evarin akan membahasnya dalam The Central Bank.
Bulan Oktober ini tepat setahun Bank Indonesia mempertahankan suku bunga acuan di posisi 7,5.
Keputusan mempertahankan buy rate ini sejalan dengan perkiraan 27 analis yang disurvei Bloomberg.
Bank Indonesia beralasan posisi BI rate 7,5% masih konsisten mendukung sasaran inflasi tahun ini dan tahun depan.
Selain itu, BI juga menilai level ini masih bisa menurunkan defisit transaksi berjalan.
Dan menjaga aliran masuk modal asing.
Meski optimistis stabilitas ekonomi terjaga, Bank Sentral masih mewaspadai risiko domestik.
Yaitu rencana kenaikan harga bahan bakar minyak bersubsidi.
Secara akumulatif hingga September 2014, aliran masuk portfolio asing ke pasar keuangan Indonesia.
Telah mencapai 14,6 miliar dolar Amerika Serikat.
Ekonom menilai kebijakan mempertahankan bunga acuan sebagai langkah tepat.
Karena Bank Indonesia masih memiliki ruang untuk mengantisipasi risiko eksternal.
Dalam kondisi normal, inflasi kita akan berada di range 4,5 sampai 5,5% untuk tahun ini.
Artinya kalau posisi BI rate saat ini masih 7,5.
Dibandingkan dengan prognosis inflasi tahunan itu sekitar 5,5%.
Atau sweetener bagi investor dalam rupiah sebesar 200 basis point.
Ini masih cukup reasonable ya bagi BI untuk tetap mencegah agar BI rate tidak naik di level 7.7.
Sampai kapankah Bank Indonesia akan tetap mempertahankan bunga acuan di posisi setinggi 7,
Dan bagaimana langkah antisipasi BI merespon rencana kenaikan BBM bersubsidi?
Serta kebijakan moneter eksternal.
Potensi tekanan terhadap stabilitas inflasi maupun misalkan current account deficit yang potensi.
Juga akan masih besar, terus potensi terhadap gangguan terhadap pencapaian target yang lain.
Misalkan pertumbuhan ekonomi kita bagaimana, terus kondisi SSK kita bagaimana. Nah, itu semua itu bermuara.
Pada suatu kesimpulan bahwasanya BI rate yang kita putuskan 7,5% itu masih.
Konsisten dengan pencapaian target inflasi dan menjaga kestabilan secara makro. Gitu. Berbicara.
Mengenai potensi, bagaimana dengan potensi defisit transaksi berjalan kita yang pada kuartal 2 melebar?
Menjadi 4,27% dari yang sebelumnya hanya 2,05%. Bagaimana BI memandangnya? Ya, pertama kalau kita melihat current
Kalau dibicara Q2 ya, kuartal kedua itu memang tidak, pertama dia tidak luput dari faktor seasonal.
Jadi biasanya di Q2 itu memang kegiatan ekonomi itu juga mulai tinggi gitu ya. Dan itu biasanya.
Current condition itu memang lebih tinggi dibandingkan kuartal-kuartal yang lain. Nah, kalau kita lihat.
Kondisi kemarin juga seperti itulah. Di kuartal ketiga tentunya nanti kondisi itu akan.
Isu adalah current account deficit yang terkait dengan sektor migas. Ya, kalau kita melihat sebenarnya ada.
Bahwa di semester kedua tahun ini potensi perbaikan di sektor non migas ini.
Isu yang dihadapi oleh perekonomian kita.
Sehingga di sinilah kita masih mengalami.
2014. Iya. Ada yang menarik.
Wacana untuk menaikkan harga BBM bersubsidi.
Juga pastinya akan naik. Apakah BI rate juga akan naik nanti?
Angka-angkanya itu 2-3 bulan itu dia hilang.
Iya, kayaknya akan, tapi inflasi akan turun.
Nah, bagaimana BI merespon? Tentunya.
Ini tergantung pada besarannya. Ya.
Melakukan respon berbeda. Terus juga timingnya.
Apakah kita kalau timingnya.
Gitu. Jadi sehingga tetapi yang jelas.
Seperti yang saya sampaikan tadi sudah kita perhitungkan.
Dalam berbagai asesmen simulasi tadi, Mbak.
Tidak hanya menggunakan suku bunga saja.
Bank Indonesia mempunyai strategi.
Bauran kebijakan. Jadi bauran kebijakan, bauran.
Instrumennya itu nggak hanya suku bunga.
Tetapi juga menggunakan instrumen-instrumen lain ya.
Misalkan juga instrumen makroprudensial.
Kalau kita contohkan pada tahun lalu,
Melalui forum TPI TPID sehingga.
Instrumen yang lain juga komunikasi yang gak kalah penting.
Ini akan pahit jangka pendek, tetapi ini
Dan yang menarik adalah BI tidak hanya akan menggunakan
Instrumen bauran kebijakan lain yang akan dilakukan.
Dahulu, pemirsa, bagaimana Bank Indonesia
Akan merespons kebijakan moneter eksternal.
Di The Central Bank dan masih bersama Pak Solikin.
Faktor eksternal utamanya mengenai.
Termasuk Indonesia. Saya ingin masih dalam
Otoritas fiskal akan juga bersama-sama.
Mengendalikan kondisi ekonomi Indonesia? Ya.
Kalau kita bicara koordinasi, mestinya kita bisa.
Menarik pada dimensi yang lebih luas.
Fiskal, tapi juga yang penting adalah.
Forum yang kita tadi kita punya.
Pengendalian inflasi ya, itu.
Berbagai instansi di sini.
Koordinasi di situ bagaimana melakukan.
Dengan sisi supply, bagaimana.
Sehingga tidak hanya dengan fiskal, nanti di situ juga.
Pemerintah juga akan melakukan perannya masing-masing.
Tetapi konteks pengendalian inflasi ini.
Kita lakukan dalam arti yang sangat luas sehingga.
BI hanya dari sisi demand ya.
Kita bicara yang lebih sesama.
Termasuk itu kita bersama-sama.
Dan menarik untuk kita tahu bahwa pada pemerintahan selanjutnya.
Bagaimana The Fed wacana untuk menaikkan.
Suku bunga acuan yang dari sekarang
Sedikit galau karena sebelumnya menyatakan.
Akan pada kuartal ketiga 2015.
Akan lebih maju lagi. Lalu.
Ada waktu untuk bank sentral juga.
Untuk melakukan strategi-strategi.
Ya, kalau terkait dengan
Memang ini konsensus yang terbaru.
Di mediannya dia di kuartal ketiga.
Dia mau menyalip. Jadi nah.
Peningkatan yang cukup cukup signifikan. Nah, sehingga
Yang lebih besar gitu. Jadi kalau perkiraannya.
Gitu ya. Sebelumnya itu 1,2.
Magnitude seperti apa untuk emerging market termasuk Indonesia nantinya menurut Bank Indonesia dampaknya, Pak? Ya.
Mengantisipasi ya, karena saat ini.
Apresiasi gitu ya. Kalau selama ini.
Memang tentunya kita akan antisipasi.
Pelemahan itu, tekanan itu.
Semua negara kawasan juga mengalami tekanan.
Timing itu menjadi concern.
Termasuk juga proyeksi IMF yang menurunkan.
Memang kalau proyeksi IMF kan memang.
Keterikatan ekonomi yang agak jauh.
Misalnya perlambatan ekonomi Tiongkok misalnya.
Merupakan itu mempunyai destinasi ekspor utama kita.
Itu mempunyai dampak yang cukup signifikan. Namun demikian,
Pertumbuhan ekonomi 5,1 sampai 5,5 itu.
Sudah range yang cukup visible gitu.
Baik, Pak Solikin, kita kembali tahan dahulu.
Kita akan kembali lagi setelah jeda berikut.
Bank Indonesia akan mengubah patokan BI Rate.